Staf khusus Gubernur DKI Jakarta Sunny Tanuwidjaja mengakui perannya dalam mengatur sejumlah pertemuan antara Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok dan pihak korporasi swasta.
Sunny Tanuwidjaja mengaku mengenal baik sejumlah pengusaha, termasuk bos Agung Sedayu Group Aguan. Intinya supaya siap aja kasih keterangan nanti.
Ia juga tidak membantah jika dikatakan pernah mengatur pertemuan antara Ahok dan juga Aguan. Ya seperti.
Suni menjelaskan dalam pertemuan tersebut, pengusaha kerap kali mengajukan sejumlah permohonan dan juga masukan yang ditujukan kepada Presiden Joko Widodo lantaran kedekatan Ahok dengan Jokowi.
Adapun pertemuan ini rutin dilakukan sebulan sekali dan Suni menyatakan tak berperan dalam pengambilan keputusan Ahok.
Penghubung, kalau misalkan ada pengusaha mau menyampaikan sesuatu ke Bapak, kadang-kadang lewat saya.
Dengan Pak Gub bisa lewat saya juga.
Karena tadi yang saya udah jelasin, Pak Gub itu selalu ngajak saya ketika ketemu politisi dan pengusaha.
Supaya kasih perspektif, supaya ada saksi.
Sehingga mereka juga kenal dengan saya.
Kalau mereka langsung melulu ke Pak Gubernur, kadang-kadang mereka sungkan, takut Pak Gubernur sibuk dan lain sebagainya.